Udah, buka dulu puasanya.
Makan tuh makanannya.
Umi gak nafsu makan, Bah.
Barangnya kan udah nggak ada.
Jadi Umi ikhlas aja ya.
Gak redok dunia akhirat.
Puasa di rumah.
Di mari aja.
Apa nanti tidak merepotkan Pak Haji?
Pakai basa-basi segala.
Udah buka di sini aja.
Ini permintaan emak.
Jonny juga setuju, Mang.
Nih, biar Mang Ojo.
Ame cucu emak yang tersayang ini.
Hidup buka puasa kompak.
Selamat menikmati semuanya.
Emak, Empok, dan Rere.
Jadi pasti enak.
Mang Ojo teh seneng pisan.
Ya, sama seperti keluarga sendiri.
Pan kita udah anggap keluarga.
Ternyata kamu juga bisa masak ya.
Lu jangan ngeledek, Rob.
Aku kan perempuan.
Ya harus bisa masak dong.
Pok seneng banget lo bisa buka puasa di sini.
Makasih juga ya, Mpok.
Rere juga senang banget bisa buka puasa.
Rere jadi pengen cepet-cepet pulang ke Semarang besok.
Kenapa sih, Re?
Kok lo buru-buru banget mau pulang kampung?
Padahal kalau lo sering-sering ke sini.
Kita senang banget.
Ya kan, Mak?
Rere udah kangen banget sama keluarga Rere, Mpok.
Makanya Rere pengen cepet-cepet pulang.
Kenapa nggak dari kemarin-kemarin sih?
Lo buka puasa di sini bareng-bareng kita.
Bukannya apa-apa, Mpok.
Tapi kan kalau keseringan juga nggak enak.
Lagian ini kebetulan karena besok Rere mau pulang.
Biar bisa ngerasain buka puasa di antara keluarga.
Meskipun ini bukan keluarga Rere.
Ya, anggap aja kita semua ini keluarga Rere juga.
Keluarga Rere sendiri.
Tadi ibu-ibu ngapain sih nemuin lo?
Kayaknya serius banget sih.
Ibu-ibu tuh udah tahu.
Bahwa Bu Rosa itu dagangannya semuanya itu palsu.
Waktu itu abang juga punya perasaan gak enak.
Gak tau kenapa.
Abang gak serak aja lu beli cincin tuh.
Waktu itu Roh sempat ngambek, kesel sama abang.
Waktu dilarang beli cincin yang Roh suka.
Ya udah gak apa-apa.
Gue ini udah alhamdulillah banget.
Gue udah bersyukur kalau lu udah bisa senyum lagi sama gue.
Sebenarnya Roh jadi ngerasa bersalah sama abang.
Ya udah, lu gak usah merasa bersalah.
Ya Allah, Abang.
Abang tahu banget model yang Roh suka kayak gini.
Kan gue udah janji.
Mau ngebeliin cincin buat.
Lo.
Nah, ini dia.
bang abe romantis banget
Babe romantis banget. Eh, anak kecil udah tahu-tahuan romantis lagi.
Bang Ojo.
Gak baik ah sweet-sweet gitu.
Apalagi di depan meja makan.
Mang Ojo teh.
Udah deh. Ya.
Udah makannya diterusin.
Habis itu kita sholat terawih.
Udah, buka dulu puasanya.
Makan tuh makanannya.
Umi gak nafsu makan, Bah.
Barangnya kan udah nggak ada.
Jadi Umi ikhlas aja ya.
Gak redok dunia akhirat.
Bang hilang cincin aja ribet begitu.
Pan besok bisa dibeli lagi.
Lu gak pernah ngerasain punya.
Barang berharga sih.
Jadi lo gak bisa ngerasainnya.
Umi tuh harus bisa.
Ngejadiin ini sebagai pelajaran.
Supaya nanti ke depannya Umi rendah hati.
Kalau Umi mau bersaing.
Ya Umi bersaing kebaikan aja.
Ya kan, Mi?
Itu adalah bersaing untuk kebaikan.
Berlomba-lomba dalam kebajikan.
Aduh, lu jangan nyalain Umi terus dong, Rum.
Umi kan sekarang dapat musibah nih.
Ya itu dia, Umi.
Lagi pula musibah itu bisa menghapuskan dosa.
Jika orang yang menerimanya itu.
Dengan ikhlas dan tawakal.
Berserah diri kepada Allah.
Tidaklah seorang mukmin yang mendapatkan kesedihan.
Penyakit, hingga duri yang mengenai dirinya.
Jika Allah bersama dia.
Maka akan dihapuskan kesalahan-kesalahannya.
Udah tahu, tahu-tahu ditipu orang lagi.
Ya Rum sih cuma berharap.
Supaya Umi itu bisa mengambil hikmah.
Dari semua peristiwa ini.
Ingat Mi, kesedihan yang berlarut itu.
Gak baik loh.
Tapi kalau Umi juga nanti dapat sesuatu yang berlebih.
Umi nggak boleh terlalu gembira juga.
Kalau kegembiraan itu bisa menyakitin hati orang lain.
Supaya orang lain bisa ngerasain kebahagiaannya.
Sedih bener ya.
Kepengen punya perhiasan yang bagus.
Eh, malah ditipu orang.
Umi denger ya, Mi.
Allah itu berfirman dalam surat Al-Hadid ayat 23.
Supaya kamu jangan berduka cita.
Terhadap apa yang luput.

Dan kamu pun tidak boleh terlalu gembira.
Atas apa yang sudah ia berikan kepadamu.
Dan Allah sebenarnya juga tidak menyukai.
Dan suka membanggakan diri.
Pokoknya gue gak bakalan terima.
Gue bakal cari tuh si Rosa.
Bener-bener kurang ajar tuh dia tuh.
Dia harus balikin cincin gue.
Lo lihat sendiri. Nih.
Gua hajar.
Ntar Abah temenin.
Udah, Umi jangan kayak gitu sekarang ya.
Kayak nggak ada gairah hidup Umi ini.
Bagaimana Umi kagak lemes, Mbak.
Abah kan tahu.
Perhiasan itu berharga bener.
Ini masih aja ngeributin yang udah hilang.
Bukannya lo prihatin.
Kalau lagi dapat musibah.
Udah deh, Umi.
Kalau Umi sekarang udah selesai buka puasanya.
Nanti kita sama-sama ya ke masjid untuk taraweh.
Yang ada ntar pasti ibu-ibu tuh.
Umi, kalau orang yang lagi punya masalah.
Seharusnya itu mendekatkan diri kepada Allah.
Mi, ya untuk mencari jalan keluar.
Dari permasalahannya itu.
Umi siap-siap aja deh. Kita terawih bareng ya.
Bener tuh apa kata anak lu.
Jadi orang tua bukan.
Umi dapat musibah kagak ada yang.
Peduli sama sekali sama aye.
Eh, Bu Hajah.
Sholat di masjid juga.
Kan ayah sempet denger kalau Bu Haji tuh sempet pingsan ya nggak, Bu?
Ayah nggak nyangka Bu Haja bisa beli emas palsu.
Iya nggak, ibu-ibu? Iya, padahal istilahnya nih.
Bu Haja udah sering ngebeli emas.
Ya Allah, kalau Umi dicecer terus.
Bisa-bisa Umi nanti jadi sedih lagi.
Saya mohon gak usah dibahas lagi masalah itu.
Jadi masalah yang sudah terjadi.
Nggak usah dibahas lagi.
Nanti yang ada.